Terus berinovasi untuk bisa menggaet pengunjungnya.
Ya, karena selain menu makanan, konsep tempat penjualan pun dikembangkan.
Dan informasi ini sekaligus menutup jumpa kita.
Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision.
Ya, jangan lupa untuk menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report besok siang.
Kini warga Jakarta kembali disuguhkan pilihan lain untuk menyantap kuliner.
Makan di dalam kontainer.
Penggunaan kontainer sebagai tempat makan ini tergolong baru di ibu kota.
Salah satunya food container di Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Kita milih konsep food container karena kita lihat kontainer itu suatu hal yang unik sekarang ini.
Jadi kita menggunakan media kontainer untuk dibuat sesuatu hal yang seperti kayak food court sekarang ini.
Soalnya kalau seperti yang biasa.
Itu kan kayaknya udah umum gitu.
Kalau kontainer kan masih unik.
Dengan mengusung konsep Pujasera,
Ada 24 kios yang siap menggoyang lidah pecinta kuliner.
Mulai dari makanan utama, makanan penutup, hingga makanan ringan.
Oh ya, kita pasti ngeliat akan hits terus ya.
Karena baik lagi tadi di sini dekat perumahan.
Yang pastinya orang juga akan tidak cuma tempat-tempat hits aja yang didatengin.
Tapi mereka juga mudah datang ke rumah, dari rumah ke sini.
Dengan memanfaatkan media sosial sebagai media pemasaran.
Food container yang biasanya mulai ramai pada malam hari ini didatangi berbagai kalangan.
Untuk menambah pengalaman kuliner mereka.
Tempatnya asik kok buat nongkrong dan harganya juga cukup terjangkau.
Kalau misalkan untuk makanannya juga lumayan ya, sama lah sama kayak harganya, berkualitas juga.
Konsep tempat, makanan, dan cara pembuatan.
Yang unik ditawarkan di food container ini.
Tempat ini dapat menjadi pilihan untuk menemani akhir pekan Anda bersama kerabat dan keluarga.